Kenapa?
Mas jangan emosi.
Ini semua salah saya.
Kalau aja dari awal.
Saya nggak melakukan ini.
Nemenin aku.
Percaya sama aku, Mas. Apalagi.
Walaupun aku tahu.
Mama akan percaya.
Kalau bukan aku pelakunya, Mas.
Kita bisa sama-sama lagi seperti dulu. Kita lewati ini semua.
Sama-sama ya. Iya dok.
Bu Rosa mengalami depresi, Pak.
Pak Al, sikap Mbok Rasa sangat pesimis, Pak Al.
Dan tidak punya gairah.
Sekarang apa yang harus saya lakukan?
Pak Al, tolong beri ruang dulu.
Untuk Bu Rosa menata hatinya, Pak.
Beberapa hari ini ya.
Karena itu, Pak, cuma satu-satunya cara yang bisa Pak Al lakukan saat ini.
Terima kasih banyak ya, Dok.
Mental mama sangat terganggu.
Mama sangat depresi.
Kurang gairah hidup.
Dokter minta saya.
Untuk memberi ruang mama.
Supaya mama bisa menata hati yang hancur.
Mendingan kamu tidur, yuk. Kita.
Gak bisa tidur, Ma. Aku masih kepikiran.
Soal Andin ini. Kamu udah ngabarin Papa Surya?
Ma, Andin udah share loc.
Emang bener rumahnya Al nggak jauh dari tempat yang mereka tempatin sekarang.
Din, besok papa mau mampir ke sana ya, Nak.
Rena di rumah sama mama, Pa.
Kami gak tega membawa Rena.
Takut bikin mama makin sedih.
Semoga Andin dan Al bisa menyelesaikan masalah ini ya, Ma.
Semoga Andin dan Al juga bisa meyakinkan Bu Rosa.
Kalau bukan Andin pelakunya.
Begitu banyak yang menjadi korban atas perbuatan yang kamu lakukan.
Dan kamu lari dari tanggung jawab, melimpahkan semuanya ke Andin.
Kapan kamu sadar dan mau mengakui kesalahan kamu, Sa?
Dan aku, kapan aku bisa tegas pada Elsa dan tidak melindungi dia terus?
Banyak gak semalam?
Gimana kalau kita jalan pagi aja, mau nggak?
Supaya tante bisa menghirup udara segar.
Ya terus tante maunya apa?
Aduh, gawat nih. Kayaknya mental Tante Rosa itu.
Bener-bener gak kuat menghadapi ini semua.
Kasian tante kalau kayak gini terus.
Ya udah Tante, aku mau ke Kiki dulu ya.
Mau minta sarapan buat Tante.
Tante tunggu sini ya.
Ki, mulai sekarang kamu tolong atur makanan Tante Rosa ya.
Kamu jangan kasih roti bakar.
Karena itu gak bagus banget.
Untuk keadaan Tante Rosa yang lagi depresi sekarang.
Kamu kasih aja makanan yang berprotein.
Kayak omega 3, sayuran, ikan atau telur.
Nanti Kiki siapin buat Ibu.
Makasih ya.
Mau nanya sesuatu.
Jawab jujur pertanyaan Kiki ya, Mbak.
Mau nanya apa emangnya?
Yang membunuh Mas Roy.
Berharapnya Mbak Mici jawabnya itu nggak benar.
Yang membunuh Mas Roy.
Marah dan sampai ngusir.
Ibu Rosa tahu.
Kalau Mbak Andin itu pembunuh Mas Roy.
Menikahi pembunuh dari anaknya.
Jawab pertanyaan Kiki, Mbak.
Soal ini. Tante Rosa juga udah tahu.
Justru aku harus beritahu Kiki dan Mirna.
Supaya mereka bisa jadi support system untuk kesembuhan Tante Rosa.
Andin adalah terpidana kasus pembunuhan Roy.
Kiki gak nyangka, Mbak.
Jadi adiknya Pak Bos itu namanya Roy, mantannya Andin.
Pantesan waktu itu Bu Bos.
Pernah bilang sama saya, Mbak Mici.
Kalau anaknya itu cowok semua.
Rosdiana itu nggak ada kan, Ki?
Karangan Kiki, Mbak.
Dia gak ngelakuinnya, Mbak.
Dia gak ngelakuin ya.
Saya percaya kalau Andin tuh gak ngelakuinnya.
Andin emang gak bersalah.
Dia cuma korban dalam hal ini.
Yakin banget kalau Andin itu nggak bersalah.
Dan ini yang ngebuat Tante Rosa merasa sangat dibohongi oleh Al.
Aku minta tolong banget sama kalian berdua.
Tolong yakinin Tante Rosa kalau Andin itu nggak bersalah.
Kiki juga yakin kalau Mbak Andin itu.
Nggak mungkin tega sampai ngebunuh orang.
Kan Mbak Andin orangnya baik kayak gitu, Mbak.
Andin tuh orangnya baik banget.
Jadi nggak mungkin.
Yaudah, Ki.
Kamu tolong siapin makanan buat Tante Rosa ya.
Kamu, Mirna juga tolong bangunin Rena ya.
Siapin dia mau pergi ke sekolah.
Hibur dia kalau lagi sedih ya.
Karena Andin sama Al kan gak ada di rumah.
Dan aku juga minta satu hal sama kalian berdua.
Tolong jangan pernah bahas masalah ini di depan Rena ya.
Kasian dia masih kecil.
Sayang, info yang kamu kasih ke mama itu salah.
Salah gimana maksud mama?
Iya, yang keluar dari rumah itu Andin sama Al.
Mereka yang pergi.
Sementara mamanya Al itu ada di rumah.
Iya, Andin sendiri yang cerita kalau Andin sama Al yang pergi dari rumah.
Karena mamanya Al itu nggak bisa terima masa lalunya Andin.
Papa juga udah dikirimin share loc rumahnya kok.
Yang lebih kasihan itu adalah Rena.
Karena Andin sama Al nggak membawa Rena ikut sama mereka.
Karena mereka nggak tega ngelihat Ibu Rosa nanti takutnya makin sedih kalau Rena dibawa.
Aduh, kalau udah kacau begini keadaannya, Al pasti makin mati-matian cari cara untuk buktiin.
Kalau Mbak Andin nggak membunuh Roy.
Ini bahaya banget buat gue.
Ya udah ya sayang.
Mama mesti bikin sarapan dulu buat papa ya.
Iya, ya udah mah.
Iya, tadi aku kasih tahu ke Elsa tentang infonya Andin sama Al.
Nanti habis sarapan kita ke rumahnya Andin ya.
Aku kangen sama Andin.
Oke, nanti aku bawain makanan juga buat mereka ya.
Ada kabar terbaru?
Mama barusan ngasih tahu aku.
Kalau ternyata yang pergi itu bukan Tante Rosa.
Justru Andin sama Al yang pergi.
Wah, kalau gitu.
Kasian dong Rena, dia pasti sedih.
Kayaknya aku sebelum ke kantor aku mau mampir ke rumahnya Aldebaran ya.
Mau ngecek Rena.
kamu kalau mau ikut boleh
Ya, aku mau ikut, aku juga pengen ketemu sama Rena.
yaudah kamu siap siap ya
Ma.
Mama.
aku mau pergi dulu
Aduh, lemes banget badan gue.
Abis denger ceritanya Mbak Michelle.
Semoga ada jalan keluar.
Buat masalah ini.
Ya Allah, Rena.
Rena udah bangun.
Pasti dia nyariin.
Rena kenapa sayang?
Kenapa sayang pagi-pagi teriak-teriak?
Kok Papa sama Mama gak ada?
Kan kemarin sudah pulang.
Duh, kagak tega juga gue bilang sama Rena.
Kalau Andin sama Pak Bos.
Pergi dari rumah semalam.
Sama papa dan mama.
Mama dan Papa.
Lagi pergi dulu sebentar.
Lagi ada urusan, sayang.
Ketemu lagi sama Rena.
Jadi sekarang gak usah sedih.

aku nanya kak dan rena

aku nanya kak dan rena
aku nanya kak dan rena
aku nanya kak dan rena

Aku.
aku nanya kak dan rena

aku nanya kak dan rena
Tadi.

aku nanya kak dan rena

aku nanya kak dan rena
aku nanya kak dan rena
Rena.
aku nanya kak dan rena
Pak.

aku nanya kak dan rena
Mau ngomong.
aku nanya kak dan rena
Mau? Ya, bentar ya.

Halo, Mir.

aku nanya kak dan rena
Pas.
aku nanya kak dan rena

aku nanya kak dan rena
Lo.

Ya.

Mama.
aku nanya kak dan rena
aku nanya kak dan rena

Sayang udah bangun?
Kok ninggalin aku sih?
Aku maunya sama mama dan papa.
Jemput aku dong, Mah.
Bukannya mama sama papa.
Mama sama papa cuma pergi sebentar.
Tapi kalau aku nggak diajak.
Rena tuh anak yang paling baik.
Cuma untuk kali ini Rena.
Karena Rena harus jagain Oma.
Takutnya nanti oma sedih.
Kenapa Oma gak diajak, Ma?
Papa dan Mama.
Berantem ya sama oma.
Kenapa harus berantem sih, Ma?
Mama sama papa itu gak berantem sama oma.
Yang pastinya mama sama papa janji sama Rena ya.
Janji akan pulang.
Janji untuk jagain oma ya.
Aku akan jagain Oma.
Makasih ya, sayang.
Ya udah, jangan nangis lagi.
Mama mau pulang kan tuh?
Jadi Rena nggak boleh sedih lah.
Sekarang kita siap-siap.
Yuk mandi dulu yuk.
Mau gendong di depan apa gendong di belakang?
Aduh, anak pinter.
Kita mandi.
Makasih ya, sayang.
Ya udah, jangan nangis lagi.
Mama mau pulang kan tuh?
Jadi Rena gak boleh sedih lah.
Sekarang kita siap-siap.
Ke sekolah yuk, mandi dulu yuk.
Mau gendong di depan apa gendong di belakang?
Waduh, anak pinter.
Gue udah pesen pizza buat lo semua.
Gua nggak pernah punya utang.
Lu tuh utang yang dibayar-bayar.
Wah, parah sih, Ron.
Cewek yang ngejar-ngejar lu kali.
Bisa jadi, Roy.
Gue ke depan dulu ya.
Makasih ya.
Kamu ingat hari ulang tahun aku?
Gak mau tiup dulu.
Jangan sampai mati.
Teman-teman aku harus lihat nih.
Kamu bawa surprise.
Ternyata lu ulang tahun, Roy.
Taruh sini, taruh sini, taruh sini.
Kamu make a wish dulu deh.
Ya, tau gitu kita nggak traktir di Alabama Cafe.
Betul tuh.
Eh bro, gue kan udah pesen pizza.
Sama aja gue traktir lu pada.
Cewek lu baik banget, Roy.
Pacar terindah gue.
Andini Karisma Putri.
Boleh tiup dulu nggak?
Kasih sayang.
Semoga apa pun yang kamu impikan bisa tercapai.
Karena lo hari ini ulang tahun, kita juga ada surprise buat lo, Roy.
Udah, lo tutup mata aja sekarang.
serius lo tutup mata sekarang
eh surprise apaan ini
Mata sekarang tuh.
enggak usah enggak usah
Mata dulu.
Kado buat kita.
Tak berupaya. Gak usah GR.
Saya nggak segampang itu cemburu.
Misalkan kalau Roy nggak meninggal.
Semua ini gak akan terjadi kan?
Gak usah ingat yang sudah berlalu lah.
Udah kejadian semua kan?
Sekarang tugas kita nyelesain semuanya.
Udah lewat juga.
Ini sarapan dulu ya.
Kasian Kiki loh udah masak capek.
Kenapa nggak diangkat, Tante?
Aduh, gimana ya caranya?
Supaya bujuk Tante Rosa biar mau makan.
Kalau begini terus.
Nggak diangkat sama mama.
Mama.
Udah bangun belum?
Kurang tahu, Mas.
Ibu belum keluar kamar.
Terus diajakin sarapan.
Ibunda mau.
Akhirnya tadi makanannya ibu dibawain ke dalam kamar.
Itu pun juga kita nggak tahu, Mas.
Jangan emosi, Mas.
ini semua selesai anin
Kalau aja dari awal.
Saya nggak melakukan ini.
Ini semua nggak akan terjadi.
Ini semua gak salah kamu.
Kamu punya aku sekarang, Mas.
Kita pasti bakal kuat. Kita hadapinya bareng-bareng ya. Kamu, aku, Mama.
Semuanya akan baik-baik aja. Amin.
Bodinya.
Udah rapi, udah dikepang, tinggal pakai.
Henteu.
Aduh, aduh, aduh.
Cantik.
Banget sih Princess Alfahri nih. Siapa namanya?
Oh iya, Jus. Iya. Kira-kira Oma mau nggak ya temenin aku ke sekolah? Kira-kira Oma masih sedih nggak?
Gini aja, gimana kalau Rena tanya langsung sama Oma? Mau? Mau?
Jess temenin ya ke kamar oma. Ayo.
Sini, sini, sini.
Mama masih sedih? Enggak. Enggak apa-apa kok. Mama gak apa-apa. Ayo, Ma, yuk. Kita siap-siap ke sekolah. Tante Rosa.
Gak mungkin bisa nganterin Rena ke sekolah.
Dengan kondisi psikisnya yang seperti ini.
Dan aku juga harus di sini jagain Tante Rosa.
Omanya masih gak enak badan.
Jadi gak bisa anterin Rena deh ke sekolah.
Rena ke sekolahnya sama Ancus dulu ya.
Nanti kalau misalkan omanya udah sembuh.
Baru Oma anterin Rena ke sekolah.
Omanya belum sarapan nih.
Mendingan Rena suapin Oma deh.
Biar Oma cepet sembuh.
Biar bisa anterin ke sekolah lagi.
Kalau aku sakit, Om yang suapin.
Hari ini kan Oma yang sakit.
Jadi aku yang suapin deh.

ya itu a satu
lagi sumpah guys
Tak.
harap ma sehat
Sekolah.
Kira Tante Rosa mau makan.
Untung ada Rena di sini.
Mama mau lagi nggak? Tanya. Mau lagi kan?

Mama juga sayang sama Rena ya.
Mama mau bikin rawon.
Sebelum berangkat kantor kita mau mampir ke tempatnya Rena.
Mampir ke toko bunga.
Beliin bunga yang bagus buat Rosa.
Seingat mama dia tuh suka mawar putih.
Iya, dia paling suka mawar putih.
Ya, mudah-mudahan kalau mama kirimin bunga.
Mungkin dia bisa terhibur sedikit ya.

Mampir dulu ya ke toko bunga.
Jadi kita berangkat sekarang. Iya.
Salamin sama Rena.
Pak, sebentar, maaf.
Kalau ruangannya dokter Abimanyu sebelah mana ya?
Kebetulan Dokter Abimanyunya sedang melakukan operasi mendadak.
Jadi schedule prakteknya di
Makasih ya.
Jadwal berobat Alika, anak Pak Sumarno, diundur ke jam 6 sore, Pak.
Saya akan tunggu di sini.
Oke Ren, kamu harus bisa bertemu Sumarno hari ini juga.
Lokasi di sini sih, Mas.
Itu kayak suara mama sama papa deh.
Bentar ya, Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama kangen sekali sama kamu.
Kamu sama Al udah sarapan belum?
Kebetulan banget.
Aku sama Mas Al belum sarapan.
Kita sarapan bareng ya. Ya.
Kita sarapan di situ ya.
Terima kasih banyak loh.
Sudah menyempatkan waktunya untuk.
Nggak repot sama sekali dong, Al.
Mama mau kok kalau mama masakin kalian tiap hari kalau kalian ini juga mau.
Gak usah, Ma.
Nanti aku belanja.
Kalian harus mengalami kejadian seperti ini.
Tapi Al, Papa kan pernah bilang sama kamu dulu.
Untuk segera menceritakan semuanya ke
Karena ini berat buat mama kamu. Iya, Pak.
Sebenarnya rencana saya itu memang mau menunggu dulu, Pak, supaya.
Saya dan Andin itu bisa menemukan bukti.
Tapi saya nggak akan nyerah, Pak.
Saya pasti akan cari terus buktinya.
saya akan buktikan ke mama
Kalau Andin memang gak bersalah.
Dan kami pasti akan balik ke rumah itu, Pak.
Semoga semua dilancarkan sama.
Allah ya.